Terus nanti ribut. Emangnya kalian mau nyusul Nadif ke rumah sakit?
Tuh, dengerin kata Nona Riva yang cantik, dengerin.
Gue juga serius, Pak.
Bukan Nadif, cek grup deh.
Gak mungkin banget kerupuk kulit tega ngelakuin hal itu.
Lo mau ke mana?
Gue sekarang mau masuk kelas.
Dan gue harap lo jangan pernah ngikutin gue lagi di sekolah.
Karena gue gak mau ada yang curiga.
Gue gak khawatir.
Kalau selama ini lu masih terikat sama masa lalu.
Sedangkan sudah jelas.
Kalau gue itu masa depan lo.
Di bawah kan juga bisa.
Gue gak mau semua orang denger, Arin.
Ini juga udah cukup sepi kok.
Yaudah cepetan, lo mau ngomong apa sama gue?
Lo tuh bisa gak sih jadi cewek gak usah kegeeran? Hah?
Ngerasa Rifki deketin lo.
Rifki tuh gak beneran suka sama lo.
Dia tuh cuma main-main doang.
Kalau lo terus deketin dia.
Yang ada lo sendiri tau gak sih yang sakit hati.
Lo gak usah khawatirin gue bakal sakit hati karena Rifki atau enggak.
Karena emang masalahnya gue sama Rifki tuh gak ada apa-apa, Rin.
Jadi mending sekarang lo suruh Rifki buat jauhin gue.
Sok kecantikan banget ya lo.
Ngerasa Rifki yang ngejar-ngejar lo.
Loh, emang kenyataannya kayak gitu, Arin.
Dari awal dia ngejar-ngejar gue.
Gue gak ada ngejar-ngejar dia.
Lagian gue juga gak suka kok digangguin sama dia, ribet tau gak?
Makanya lo nyerang gue dengan cara lo bikin akun peri hitam kan?
Arin ke mana sih?
Lama banget deh.
Ada lihat Arin nggak?
Gue gak liat, Mel, kenapa?
Tumben lo gak bareng sama dia.
Tadi tuh Michelle ngajakin ngobrol Arin berdua.
Ya udah, gue tungguin tapi lama banget.
Sampai sekarang gak ketemu-ketemu.
Gue udah keliling-keliling gak ada juga.
Tumben mereka ngobrol berdua.
Ya, gue juga gak tahu sih, Al.
Ada apa Bapak tiba-tiba manggil saya ke sini?
Sebagai ketua OSIS baru,
Sudah ada rencana apa?
Untuk memajukan SMU Garuda ini ke depannya.
Kenapa Pak Basuki tiba-tiba nanyain begini ya?
Pas banget, Pak.
Mumpung Bapak lagi bahas soal peran kerja saya.
Sebenarnya saya lagi butuh brainstorming, Pak.
Terkait ide-ide saya untuk acara sekolah ini.
Tapi tim OSIS yang sekarang.
Menurut saya kurang kompeten, Pak.
Sehingga saya sulit untuk berkomunikasi.
Terkait rencana-rencana saya ke depannya.
Saya kepikiran untuk mengganti.
Wakil ketua OSIS yang sekarang, Pak.
Sudah ada calonnya?
Buat berkomunikasi dengan saya.
Pasti rencana-rencana saya ke depannya.
Dan saya juga yakin.
Untuk menjelaskan semua maksud saya.
Ke rekan-rekan OSIS yang lain.
Masalah ini apa pernah dibicarakan sama Michelle?
Karena nggak enak sama Ardi.
Wakil ketua OSIS yang sekarang.
Kalau bapak yang meminta.
Michelle pasti gak akan menolak.
Biar nanti Bapak bicara sama dia.
Ya, makasih, Pak.
Cari di mana aja? Gue udah cari ke semua.
Area IPA, tapi nggak ada.
Juga. IPA lantai 2 udah belum? Belum sih.
Berdua. Ya udah, kita cari.
Dulu aja ya.
Abis ini, gua akan minta Michelle ketemu Pak Basuki.
Michelle pasti akan langsung bersedia jadi wakil ketua OSIS.
Kalau ada mandat dari Pak Basuki.
Dengan begitu, gue akan bisa bikin Michelle jauh dari Rifki.
Jawab dong, Rin.
Shell gak usah sembarangan nuduh ya.
Lo tuh udah ngerasa famous banget sampai gue harus bikin akun haters buat lo.
Gue gak perlu jadi famous buat lo jadi haters gue.
Karena emang dari awal lo udah jadi haters gue yang pertama, Arin.
Ngapain sih gue ngebahas hal gak penting kayak gini, tau gak?
Kita belum selesai.
Lu mending jujur ke gue deh.
Lo kan yang bikin akun Pretang?
Kalau gue bilang bukan ya bukan. Ih.
Yaudah, gue tau, mana bukti?
Ya gue gak mau.
Lupa.
Lo takut ketahuan?
Gue pasti udah sini bawa. Gue tau.
Sama Michelle. Iya, kayaknya Ari.
Pingsan tuh. Lo share ke grup aja. Pasti rame. Lagian.
Kelihatan kan? Yang suka rusuh tuh mereka, bukan anak IPS. Aduh, gue cuma punya sahabat.
Udah lah Rel, lu tuh jangan emosian dulu, Ta.
Kita minta sama Nadif untuk jelasin sama kita kejadian sebenarnya tuh kayak gimana.
Ki, gimana gue gak kesel sih, Ki?
Nadif itu masuk rumah sakit gara-gara Adi CS.
Ya, tapi untungnya aja ya, Nadif itu cuma luka ringan.
Coba kalau kalian memperpanjang masalah, terus nanti ribut.
Emangnya kalian mau nyusul Nadif ke rumah sakit?
Tuh, dengerin kata Nona Riva yang cantik, dengerin.
Gue juga serius, Pa.
Kenapa? Nadif? Kenapa Nadif?
Bukan Nadif, cek grup deh.
Gak mungkin banget kerupuk kulit tega ngelakuin hal itu.
Lo mau ke mana?